Polri mengklaim mengungkap upaya pendanaan jaringan terorisme menggunakan kotak amal.
Kepolisian bahkan mengaku telah mendata penyebaran kotak amal.
Yang diduga digunakan untuk jaringan teroris Jemaah Islamiyah.
Pendanaan daripada tersangka ini yang kita tangkap ini.
Berkaitan dengan JI itu ada tiga.
Itu yang pertama dari kotak amal.
Ini kemarin sudah disampaikan kotak amal.
Yang terdaftar, ya, terdaftar resmi.
Yang dipasang di berbagai macam ya, di berbagai macam tempat ataupun lokasi.
Kemudian juga dari Yayasan One Care.
Yayasan One Care ini sedang kita cek itu dari mana nih yayasan ini.
Dan yang ketiga adalah dari anggota sendiri.
Menurut Argo, ciri-ciri kotak amal modus terorisme adalah kotak kaca dengan rangka aluminium.
Dan dapat ditemukan di toko kecil, warteg, atau warung.
Ahmad, seorang pemilik warung di Jakarta Selatan,
Mengaku sering dihampiri orang yang hendak menitip kotak amal.
Namun, nama yayasan yang menitipkan kotak amal tersebut tidak diketahui.
Di sini kata Kamal ada dua.
Yang semuanya itu dari yayasan semua.
Biasanya saya tanya dulu dari mana ini yayasan di mana.
Kalau misalnya bangun masjid.
Bangun masjid di mana gitu.
Terus kadang dia malah ngomong, apalagi kalau misalkan berdua, orang berdua.
Kita yang seringnya itu kadang di mana di RT 2, RT 3 atau berapa.
Terus itu daerah mana? Kadang dua-duanya itu pada ngomong.
Yang satu itu kadang menunjuknya, yang satu sebelah sana, satu sebelah sana.
Oh ya, berarti itu nggak asli.
Maksudnya kadang bukan sekali dua kali, dua sering lah.
Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas mendorong masyarakat untuk berzakat dan bersedekah.
Lewat lembaga Baznas dengan moda perbankan atau donasi digital.
Cara ini dianggap lebih aman dan transparan.
Pilihlah lembaga-lembaga untuk bisa zakat infak sedekah yang sudah aman ya.
Paling aman adalah Baznas.
Ada di daerah masing-masing, tetapi beberapa daerah sudah ada lembaga-lembaga amil zakat.
Nah, pilihlah moda donasi yang aman.
Transfer, atau sekarang ada moda digital.
Karena apa? Karena itu sudah langsung sampai ke lembaga.
Sampai kepada rekening lembaga dan mudah ditelusuri.
Menurut Arifin, selain lebih transparan,
Berdonasi secara digital juga dapat menekan penyalahgunaan kotak amal.
Oleh oknum yang tidak bertanggung jawab.
Karmel Mursalim, Yudhistira Satria, Jakarta.